Kan? Kamu jadi cari-cari dia, kamu mau bertanggung jawab atas dia. Kalau

Mamanya Fadil itu udah jadi bukti. Kamu tuh mau bukti apa lagi? Kalau
Kamu sampai tertipu sama dia, itu benar-benar artinya kamu tuh bodoh. Bener kan, Pak?
Mama pindahin Fadil ke Jakarta. Buktinya tadi Papa dengar sendiri, kata dokter.
Sudah membaik dan masker oksigennya udah dilepas. Ya baguslah kalau begitu. Itu berarti hari ini kita bisa bertanya sama
Bisa punya tuduhan seperti itu. Pa, Papa ngapain sih nanya soal itu lagi? Mama nggak mau nanya-nanya sama Fadil. Anggap
Bahas masalah ini lagi. Kondisi
Fadil baru membaik. Mama nggak mau.
Nambahin beban pikiran.
Kami mohon ibu dan bapak keluar, biar kami yang menangani ini semua. Iya. Ayo. Suster, tolong ambil Fadil. Mama lihat sendiri sekarang kan.
Apa itu yang Mama maksud dengan kondisi Fadil yang sudah membaik?
Dari awal Papa udah gak setuju sama ide konyol Mama memindahkan Fadil secara tiba-tiba.
Mama lihat sendiri sekarang. Kondisi Fadil itu masih belum stabil.
Ternyata keraguan-raguan Papa itu terbukti.
Kok Papa jadi marahin Mama sih?
Tadi kan Papa udah denger sendiri kan?
Kata dokter kondisi Fadil sudah membaik, Pak. Dan masker oksigennya udah dilepas.
Kalau tiba-tiba Fadil seperti ini ya Mama nggak tahu, Pak, kenapa.
Kondisi fisiknya memang sudah membaik.
Tapi psikologisnya, Fadil itu masih belum stabil, Ma.
Kalau aja mama nggak maksa, nggak akan seperti ini kejadiannya, Ma.
Kemarin Papa mengalah sama Mama. Karena Papa pikir Mama punya keputusan yang baik untuk Fadil.
Ternyata Papa salah, Ma. Mama malah membuat Fadil makin tersiksa.

Istirahatlah sebentar.
Ya Allah. Tolong.

saya pasti milih
Anakku ya Allah.
Papa merasa kondisi Fadil seperti ini karena Mama sudah membuang cincinnya dia.
Selalu Fadil disangkut pautin dengan masalah itu, Pak.
Fadil kan kita pindahin ke Jakarta supaya jauh dari perempuan itu, Pak.
Kenapa Papa ungkit-ungkit terus sih, Pa?
Karena ini masalah serius, Ma.
Fadil sama Kamila bukan berpacaran biasa.
Mereka itu sudah bertunangan.
Di dalam perut Kamila itu ada anaknya Fadil.
Udah deh, Pa.
Kamila itu penipu, Pa.
Dia itu perempuan yang jahat.
Dia bukan saja mengaku hamil sama Fadil.
Tapi sama anaknya Mbak Marta juga, Pa.
Pikir dong yang benar, Pa.
Ya kan itu persepsi Mama.
Dan Mbak Marta.
Apa pernah Mama membiarkan Fadil untuk menjelaskan semuanya?
Apa pernah Mama membiarkan Fadil untuk bicara?
Belum pernah.
Kita masih buta lah.
Kita buta dengan masalah sebenarnya.
Cuma Fadil yang mengetahui seluruhnya.
Tapi Mama tidak pernah memberikan kesempatan dia untuk menjelaskan.
Kita sudah pernah kehilangan seorang anak.
Dan jangan cuma karena keegoisan Mama.
Kita harus kehilangan anak satunya lagi.
Kamu tuh ngapain sih ngelamun terus dari kemarin?
Makan nggak mau.
Kuliah juga nggak mau.
Mau jadi apa sih kamu?
Masa hanya gara-gara perempuan itu?
Kamu mau menghancurkan masa depan kamu?
Bisa nggak sih masuk kamar Edo tanpa teriak-teriak kayak gini?
Edo tuh pusing.
Apa yang dipusingkan?
Kamila itu nggak pantas untuk dipusingkan.
Semua kan udah jelas.
Kalau gadis itu penipu.
Dia hanya mau memperdaya kamu dan Mama.
Dia cuma mau duit kamu, Edo.
Kalau emang tujuan Kamila melakukan semua ini karena uang,
Kenapa pas Mama tawarin cek,
Dia itu cuma mau mengambil simpati kamu.
Dan dia berhasil, kan?
Kamu jadi cari-cari dia.
Kamu mau bertanggung jawab atas dia.
Kalau saja kemarin kita nggak ke rumah sakit.
Kamu sekarang udah masuk perangkap dia.
Dengar ya, Dok.
Semua yang dibilang sama mamanya Fadil itu udah jadi bukti.
Kamu tuh mau bukti apa lagi?
Kalau kamu sampai tertipu sama dia,
Itu benar-benar artinya kamu tuh bodoh.
Fadil ngobrol ya. Pokoknya bicara apa aja yang penting.
Fadil senang. Pasti, Ma. Yuk.
Fadil?
Fadil? Pak, di kamar mandi mungkin, Pak.
Fadil, Fadil, kamu jalan.
Ayo dong, Pak, coba tanya dong. Fadil, Papa buka ya, Fadil. Ya. Nggak ada, Ma. Ya Allah, Pak, kok bisa kayak gini sih, Pak? Ma, Mama tenang dulu, Ma. Fadil ke mana dong?
Bambang juga nggak ada di sini.
Dia kan seharusnya jaga di sini.
Masa nggak
Dokter. Dokter, dokter, lihat anak saya nggak, dok? Loh.
Saya baru mau meriksa dia sekarang.
Maksud dokter, dokter nggak tahu di mana keberadaannya Fadil.
Sebentar, Pak, saya cari informasi.
Mana sih, Pa?
Suster, kenapa sih kok kita tiba-tiba dipanggil ke ruang dokter?
Itu pasien bernama Fadil Renaldi hilang dari kamarnya.
Yang di Pavilion Tulip.
Dan semua suster dikumpulin untuk ditanyain.